Dan paru-paru terdapat banyak cairan selama proses cuci darah.
Jadi kalau untuk pekan ini kita lihat dengan kondisi tersebut.
Jadi kalau saya nonton wayang itu saya tidak duduk di kursi.
Mari kita lihat bersama kondisi kamar tidurnya.
Kami merasakan guncangan yang sangat luar biasa.